Ya, lantas bagaimana kebijakan pemerintah Arab Saudi ini membawa dampak pada pelaku perjalanan umroh dan jemaahnya?
Sudah tersambung bersama kami pembimbing umroh dan Haji Aiman Sofyan langsung dari Jeddah, Arab Saudi.
Assalamualaikum Bang Aiman.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Bang Aiman, apa kemudian dampak dari keputusan Arab Saudi tentang pelarangan umroh dan haji?
Bagi Anda yang kemudian terlibat langsung dalam mengelola perjalanan umroh WNI ke Arab Saudi.
Oke, baik. Terima kasih.
Jadi menanggapi surat press release yang dikeluarkan oleh Kementerian Umroh dan Haji.
Bahwa Arab Saudi memutuskan untuk melakukan suspension atau pemberhentian sementara untuk calon jemaah umroh.
Yang akan berangkat ke Tanah Suci dan juga kepada turis yang memiliki visa turis Arab Saudi.
Dan dampaknya yang ditimbulkan dari keputusan ini adalah.
Grup-grup yang hari ini akan berangkat ke Tanah Suci terpaksa dibatalkan.
Dan juga elemen-elemen yang menopang jemaah umroh seperti hotel yang akan check-in hari ini.
Catering yang akan menjadi makan selama di tanah suci.
Dan juga kontrak bus yang sudah terkontrak hari ini terpaksa harus dibatalkan.
Itu jadi menjadi kerugian untuk travel umroh.
Baik, apakah ini artinya seluruh
Informasi mengenai kebijakan yang dikeluarkan oleh Arab Saudi ini sudah diketahui oleh seluruh pihak.
Yang kemudian berkaitan dengan pengelolaan umroh dan haji.
Misalnya tadi Anda katakan ada pengelola hotel, kemudian pengelola transportasi.
Sejauh ini yang saya pantau dari pihak hotel sendiri sudah menginformasikan.
Maksudnya sudah dapat informasi terkait keputusan yang di Arab Saudi dikasih.
Dari pihak travel sendiri sudah melakukan pendekatan kepada jemaah maupun agent-agent terkait masalah ini.
Oke, apakah kemudian sudah ada komplain dari para pelaku usaha travel?
Ataupun juga calon jemaah umroh yang keberatan dengan kebijakan ini?
Dari travel sendiri yang saya pantau, travel akan melakukan.
Akan bertanggung jawab bagi.
Bagi jemaah-jemaah yang sudah ada di bandara.
Karena kan jemaah ini yang sekarang ada di Bandara Soekarno-Hatta sudah tertahan di bandara.
Dan tidak bisa diberangkatkan ke Arab Saudi. Dan dari pihak.
Dan dari pihak travel sendiri akan bertanggung jawab untuk mengembalikan seluruh jemaah ke rumah masing-masing.
Kepada ke pelosok pelosok masing-masing.
Oke, Bang Aiman, ada informasi yang mengatakan bahwa ada sebagian jemaah
Umroh yang kemudian sudah berangkat ke Tanah Suci saat ini dalam perjalanan.
Apakah Anda sempat kemudian berbincang mungkin dengan pengelola bandara?
Bagaimana kemudian nasib rombongan jemaah umroh yang saat ini dalam perjalanan tersebut?
Bagi jemaah umroh yang sudah terlanjur berangkat, ya apa, tidak.
Tidak akan tertahan di bandara dan akan tetap akan keluar dari bandara.
Jeddah. Namun karena
Press release-nya dikeluarkan tadi pagi.
Kira-kira jam 2 dini hari.
Jadi per jam 2 dini hari di Arab Saudi.
Bagi jemaah yang belum berangkat dari Indonesia.
Yang mau berangkat ke Arab Saudi itu ditahan.
Oke, artinya ini tidak berlaku bagi jemaah umroh yang kemudian sudah berada di pesawat begitu ya?
Meskipun mereka baru berangkat.
Misalnya tidak berapa lama setelah kemudian kebijakan itu dikeluarkan.
Artinya tidak akan mungkin ada jemaah haji yang kemudian tertahan di bandara.
Dan tidak bisa masuk ke dalam Arab Saudi, begitu ya, Bang Aiman?
Oke, apakah Anda kemudian sempat memantau bandara?
Atau sudah berkomunikasi dengan pihak pengelola bandara?
Seperti apa mekanisme yang kemudian nanti akan diberlakukan?
Untuk kemudian pelarangan dari turis-turis ataupun jemaah-jemaah umroh.
Dari berbagai negara yang kemudian datang ke Arab Saudi.
Apakah kemudian sampai ada penutupan bandara atau seperti apa?
Sejauh ini dari rekan rekan bandara saya yang ada di Bandara Madinah.
Sejauh ini belum ada kepastian akan ditutupnya bandara.
Karena keputusan ini baru keluarnya tadi pagi.
Dan belum ada informasi lebih lanjut terkait penutupan.
Bandara di Arab Saudi. Baik, apakah kemudian sudah ada komunikasi dari pihak pembimbing umroh dan haji ini?
Atau bisa kita sebut sebagai mutawif ini berkoordinasi kemudian dengan pihak kedutaan Indonesia, Bang Aiman?
Sejauh ini dari KBRI Riyadh sudah mengeluarkan press release terkait masalah ini.
Dan duta besar.
Kami Pak Agus Masul Abi Gabriel sudah melakukan lobby terkait masalah ini.
Agar kiranya jemaah umroh Indonesia bisa berangkat ke Arab Saudi.
Bagi yang sudah terlanjur mengantongi visa umroh.
Karena menurut data jemaah Indonesia ini tidak termasuk dalam negara yang terkena wabah virus corona.
Baik, Bang Aiman, terakhir apa kemudian yang diharapkan Anda dan kemudian rekan-rekan Anda
sebagai petugas pembimbing umroh
Bimbing Umroh dan Haji dengan situasi yang ada saat ini?
Kami sebagai petugas pembimbing yang ada di Arab Saudi berharap agar masalah ini cepat terselesaikan.
Dan dari pihak Kementerian Umroh dan Haji cepat melakukan mengeluarkan press release yang selanjutnya.
Agar tidak menimbulkan kerugian untuk jemaah umroh yang akan berangkat hari ini.
Baiklah, Bang Aiman Sofyan, pembimbing umroh dan haji langsung.
Dari Jeddah, Arab Saudi, terima kasih.